Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menganjurkan warga ibu kota dan sekitarnya untuk tetap berada di rumah pada masa libur akhir pekan nanti.
Langkah ini ditempuh guna mencegah penularan COVID-19.
Imbauan ini disampaikan Anies usai menggelar rapat tertutup bersama Kapolda Metro Jaya, Irjen Pol Fadil Imran dan Pangdam Jaya.
Maijen TNI Mulyo Aji di Gedung Balai Kota DKI Jakarta Jumat siang.
Selain meminta agar warga ibu kota tetap berada di rumah, Anies juga kembali mengingatkan agar protokol kesehatan tetap dijalankan dengan baik.